Mulai dari balita hingga anak usia 11 tahun dengan rata-rata 2 hingga 5 gram per hari.
Bervariasi mulai dari Rp150.000 hingga Rp700.000.
Ya, menunjukkan bahwa ada masalah di sana ya.
Dan tidak dapat ditangani oleh persyaratan visa lainnya.
Itu sangat kental sekali, tapi.
Namun apa kemudian yang menjadi urgensi atau menjadi satu hal yang mendesak sekali?
Banyak saya kira talent itu.
Terdapat belasan korban yang dilaporkan sesuai dengan saksi.
Tinggian tuanmu dariku.
Tidak kalah dengan bangsa-bangsa yang lain.
Terakhir, tambahkan topping ikan pindang.
Di tengah polemik stok beras yang menipis, muncul kasus hilangnya stok beras di gudang Bulog sebanyak 500 ton di Kabupaten Pinrang, Sulawesi Barat.